Jangan semua klaim-klaim standar FIFA, saya pun tidak bisa mengklaim. Kenapa standar FIFA itu ketika ada event FIFA, bukan Indonesia Argentina itu event FIFA, bukan. Memang di bawah payung FIFA Match Day, tapi itu pertandingan individu antar negara. Tetapi kalau kita bicara turnamen FIFA, itu kelasnya lebih tinggi. Karena kenapa? Di dalam turnamen itu, dalam satu minggu pertandingannya nggak satu. Pertandingan bisa 6 pertandingan. Artinya apa? Kualitas rumput.